Untuk pertama kalinya, Candi Prambanan tutup dari wisatawan pada saat Hari Raya Nyepi.
Penutupan Candi Prambanan ini sebagai bentuk toleransi terhadap umat Hindu.
Suasana Candi Prambanan di perbatasan Jawa Tengah dan Daerah Istimewa Yogyakarta tampak sepi.
Tidak ada wisatawan yang berkunjung di candi milik umat Hindu ini.
Hanya petugas keamanan yang berkeliling di Prambanan untuk menjaga keamanan.
Penutupan dilakukan selama 24 jam mulai Rabu jam 6 pagi.
Seperti yang dilakukan di Bali, para petugas keamanan juga memakai kostum seperti pecalang.
Bedanya, mereka menggunakan baju bergaya bergodo sesuai dengan kearifan lokal.
Candi Prambanan akan kembali buka pada Kamis 23 Maret.
Ya, kita akan bergabung dengan koresponden CNN Indonesia,
Hendrawan Setiawan yang saat ini berada di kawasan wisata Candi Prambanan.
Selamat siang, Hendrawan.
Jika kita lihat bahwa Candi Prambanan ini ditutup begitu pada hari ini untuk wisatawan.
Apa kemudian yang menjadi alasan penutupan kawasan wisata Candi Prambanan untuk kunjungan umum hari ini?
Farhanisa, yang menjadi alasan utama dari penutupan Candi Prambanan hari ini adalah toleransi terhadap umat Hindu yang hari ini melakukan catur brata penyepian.
Praktis karena tidak ada wisatawan yang datang.
Berkunjung ke Candi Prambanan, maka suasana di candi milik umat Hindu ini juga senyap dan kemudian hening sesuai dengan apa yang dilakukan oleh umat Hindu yang kita tahu kebanyakan berada di Bali.
Dan penutupan ini adalah penutupan yang cukup bersejarah karena ini adalah penutupan Candi Prambanan yang pertama kali dilakukan dari wisatawan.
Sehingga penutupan yang dilakukan ini juga sama seperti yang dilakukan di Bali.
Di mana penutupan dilakukan sejak hari ini pukul 6.
Waktu Indonesia Barat dan berakhir besok pukul 6 waktu Indonesia Barat.
Dan yang boleh berada di lokasi ini adalah otoritas dari Candi Prambanan dan Ratu Boko yang bertugas.
Terutama petugas keamanan.
Kami tadi sempat melihat ada petugas keamanan yang menggunakan baju ala bergodo yang ini merupakan atau kira-kira sama dengan apa yang dilakukan di Bali.
Dengan pecalang yang menggunakan baju adat lokal.
Dan di sini namun hanya
Disesuaikan saja dengan kearifan lokal di Yogyakarta yang biasanya menggunakan baju ala bergodo.
Dan tidak hanya itu, kami tadi juga melihat ada dua kuda yang kemudian dan petugasnya yang melakukan patroli di Candi Prambanan ini.
Dan menurut GM Candi Prambanan dan Ratu Boko, I Gusti Putu Ngurah Sedanet,
Ini dilakukan sekali lagi untuk sebagai bentuk toleransi dan memberikan cerminan tidak hanya kepada umat Hindu yang ada di Indonesia.
Namun juga umat Hindu yang ada di dunia.
Lalu Hendrawan, apakah ada informasi terkait kapan kawasan wisata Candi Prambanan ini akan kembali dibuka untuk umum?
Ya, karena memang ini ditutup selama 24 jam mulai hari ini pukul 6 waktu Indonesia Barat.
Dan sampai besok pukul 6 waktu Indonesia Barat, maka besok Candi Prambanan dibuka seperti
Biasanya wisatawan sudah bisa.
Datang kembali ke Candi Prambanan untuk berwisata.
Memang dalam hitung-hitungan Taman Wisata Candi Prambanan dan Boko, memang bila hari ini ditutup maka mungkin akan ada sekitar 10.000 wisatawan yang tidak bisa hadir di sini.
Namun menurut Taman Wisata Candi Prambanan dan Boko ini nilai toleransinya jauh lebih penting daripada nilai keuangan yang bisa mereka terima pada hari ini.
Sehingga sekali lagi bahwa penutupan yang dilakukan.
Pertama kali dalam rangka Nyepi ini menjadi suatu hal yang menunjukkan toleransi yang diharapkan bisa mencerminkan toleransi yang tidak hanya terjadi di Indonesia.
Namun juga bisa menjadi cerminan bagi warga Hindu khususnya yang berada di dunia. Farhanisa.
Baik, terima kasih koresponden CNN Indonesia Hendrawan Setiawan atas laporan langsung Anda dari kawasan wisata Candi Prambanan.